Kenapa Roy bisa terbunuh di rumah kamu dan Nino?
Kenapa dia bisa ada di sana?
Kalau bukan kamu yang ngasih izin masuk.
tidak ada yang bisa dihukum
Di akad nikah kita.
Kamu juga udah ngeliat aku sendiri kan?
Sebagaimana tegasnya aku sama dia.
Ya udah kamu blok aja, biar dia nggak ganggu kamu lagi.
Aku udah pernah blok dia, Mas.
Dan dia malah lebih ganggu aku.
Dia nelfonin aku dengan nomor yang berbeda.
Mungkin ada lebih dari 5 nomor kayaknya.
Jadi mendingan aku unblock.
Dia terserah mau nelfonin aku kapan aja.
Tanpa harus aku angkat.
Tapi aku nggak pernah angkat sih ini.
Udah gini aja.
Dan sekarang kita dinner.
Kamu ngapain sih ke sini?
Ya, aku mau ketemu kamu.
Habis itu kita lunch bareng.
Kamu udah gila ya?
Aku udah nikah, aku udah punya suami.
Kamu mendingan cari perempuan lain deh.
Aku cari ke mana?
Andini Karisma Putri.
Udah, kamu jangan cari gara-gara sama suami aku.
Dan aku juga gak mau aku sama suamiku berantem cuma karena kamu.
Yang cari gara-gara sama suami kamu siapa?
Iya, dia suami kamu, terserah dia.
Tapi setiap orang berhak mencintai kamu, Andin.
Jelas tidak berhak.
Andin adalah istri saya.
Sah secara hukum.
Sah secara agama.
Anda yang harus paham.
Anda sudah merebut Andin dari saya.
Aku pun juga udah capek.
Gak luluh sama semua usahanya Roy.
Gimana pun kalian kan.
Kalian pernah sama-sama saling mencintai.
Sama sekali enggak.
Karena aku udah ngambil keputusan.
Ketika aku ingin mengakhiri hubungan aku sama Roy.
Dan itu udah menjadi keputusan aku.
Itu berakhir, Mas.
Sama seperti Mas Nino juga.
Ketika aku udah ngambil keputusan untuk mengakhiri hubungan aku sama Mas Nino.
Aku juga langsung tutup buku.
Kenapa Roy bisa terbunuh di rumah kamu dan Nino?
Kenapa dia bisa ada di sana?
Kalau bukan kamu yang ngasih izin masuk.
Roy itu terus hubungin aku, terus ngejar-ngejar aku.
Dan aku pun juga udah capek.
Emang kamu nggak luluh?
Sama semua usahanya Roy.
Mengakhiri hubungan aku sama.
Roy. Dan itu udah menjadi keputusan aku. Itu berakhir, Mas. Sama seperti Mas Nino.
Juga ketika aku udah.
Juga langsung tutup buku. Terus kenapa?
Kenapa dia bisa ada di sana?
Kalau bukan kamu yang ngasih izin masuk.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Aku sekarang udah jadi istrinya Nino.
Tapi aku pengen ketemu.
Yaudah kita ketemu.
Ya itu salahku sih.
Karena aku yang undang dia ke rumah.
Untuk mempertemukan Roy sama Elsa.
Kamu masih inget gak?
Dulu Elsa pernah.
Dan kamu yang nganterin dia ke rumah sakit.
Dan kamu juga yang ngebayar semua tagihannya.
Dan dia ngalamin keguguran.

Mobil saya.

dia cukup suami
Sayang, duduk dulu ya.
Aku ambil es batu dulu buat kompres.
Ini maksudnya apa sih?
Dari kemarin kamu tanya hal yang sama.
Aku dan Elsa punya hubungan.
Apa nggak kebalik?
Yang selingkuh itu bukan aku dan Elsa.
Tapi kamu dan juga Roy.
Karena kamu gak bisa menjaga harga diri kamu.
Dan juga martabat kamu sebagai istri aku saat itu.
Aku kompres ya.
Aku bener-bener gak respect.
Sama perempuan yang gak bisa menjaga dirinya sendiri.
Aku tadi ngeliat kamu marah banget.
Marah banget sama Mbak Andin.
Terus kamu juga.
Bahas soal perselingkuhan.
Aku pengen tahu deh.
Kamu masih sakit hati ya?
Aku hanya gak punya respect sama perempuan yang tidak bisa menjaga harga dirinya.
Kalau Nino beneran percaya.
Mbak Andin memang selingkuh.
Sampai jumpa.